Mereka. Waduh, kalau penyakit itu cuma dokter yang bisa ngobatin. Aku nggak bisa apa-apa. Palingan aku cuma maksa si nyamuk-nyamuk.